Nah, nanti saat pertama kali tiba di Jakarta, di Bandara Halim Perdana Kusuma Jakarta ya, akan disambut oleh Presiden Joko Widodo.
Lalu kemudian rombongan ini akan segera menuju ke Istana Bogor.
Nah, langsung saja kita juga akan melihat bagaimana persiapan di Bogor.
Sudah ada istana ataupun sudah ada Mumtazah Chatradiningrat di Istana Bogor, Jawa Barat.
Good morning, Taza. Ini kami belum tahu ya tepatnya Anda berada di sisi Kebun Raya Bogor yang mana.
Tapi bagaimana persiapannya sejauh ini, Taza?
Good morning Dania dan juga Prabu.
Tepatnya saat ini saya berada di Tugu Kujang berdekatan dengan kawasan LIPI begitu.
Dan memang saat ini saya sudah melihat adanya sejumlah para pengamanan baik dari TNI dan juga kepolisian.
Yang sudah bersiap-siap untuk melakukan apel pada pagi hari ini.
Begitu ada kurang lebih 2.200 personil yang dipersiapkan untuk melakukan pengamanan di kawasan Kota Bogor.
Dan juga di sejumlah
Lokasi di Tol Jagorawi begitu.
Dan nantinya dari Bandara Halim Perdana Kusuma, Raja Salman dan juga rombongannya beserta juga rombongan dari Presiden Joko Widodo.
Akan masuk ke kawasan Tol Jagorawi untuk kemudian terus melakukan perjalanan keluar nanti di gerbang Tol Bogor.
Untuk nantinya melanjutkan perjalanan melalui Terminal Baranang Siang, lalu melalui Tugu Kujang, Jalan Juanda.
Lalu kemudian masuk ke Istana Bogor.
Memang ada sejumlah pengamanan yang juga sudah mulai dipersiapkan terutamanya di Kota Bogor sendiri.
Yang nantinya akan menjadi highlight hari pertama dari kunjungan Raja Salman.
Untuk mengetahui bagaimana persiapan pengamanan di Kota Bogor sendiri, saya sudah bersama dengan Kapolresta Bogor Kota.
Kombes Pol Suyadi Aryo Seto. Selamat pagi, Bapak.
Terkait dengan pengamanan mulai pagi hari ini, ada kegiatan apa saja nih Pak yang akan dipersiapkan?
Ya, kita dari Kepolisian Resta Bogor Kota tentunya bersama TNI dan kita juga.
Didukung oleh Polda Jawa Barat dan bersinergis dengan Polres Kabupaten Bogor dan juga dari sektoral lainnya.
Kita sudah mempersiapkan pengamanan ini semaksimal mungkin dan kita menempatkan di 46 titik khususnya di wilayah Polresta Bogor Kota.
Mulai dari interchange sampai dengan ke dalam istana.
Kemudian kita nanti akan melakukan langkah-langkah rekayasa lalu lintas tentunya.
setelah kita melakukan pengamanan kita akan melakukan pengamanan di kota bogor
12 siang kita akan melakukan penutupan arus yang dari Jakarta mengarah ke Bogor, yaitu di interchange.
Sehingga laju lalu lintas kita arahkan ke tol exit Ciawi dan juga exit tol di Sentul Selatan.
Jadi diharapkan masyarakat Jakarta, kami himbau untuk menggunakan jalur tersebut.
Dan setelah jam 12 pun nanti kita akan tutup.
Sehingga pada saat rombongan melalui.
Lajur interchange tersebut sudah bisa dipastikan dalam keadaan yang lancar.
Di Kota Bogor sendiri sterilisasi di mana saja nih Pak?
Ya, kita tentunya di titik-titik yang kita anggap rawan, tentunya kita lakukan upaya sterilisasi dari rekan-rekan TNI.
Terkait dengan pengamanan adanya bom yang terjadi beberapa hari yang lalu nih Pak, bagaimana nih Pak antisipasinya?
Ya, tentunya kita sangat mengantisipasi ya, terjadinya adanya ancaman baik itu terorisme,
Sabotase, dan juga potensi-potensi gangguan Kamtibmas lainnya dengan optimalisasi di dalam pengerahan personil.
Baik dari kita sendiri maupun juga dari jajaran TNI dan juga tentunya dari pemerintah daerah.
Terima kasih banyak Pak Suyudi untuk waktunya dan selamat bertugas.
Dan memang hari ini rencananya Raja Salman akan berada di Kota Bogor mulai pukul 2 siang hari nanti.
Begitu diperkirakan juga sudah sampai dan nantinya pada pukul 3 akan.
Pertemuan bilateral dengan Presiden Joko Widodo dan juga akan melakukan sejumlah kegiatan.
Baik penanaman pohon di kawasan LIPI ataupun badan konservasi yang berada di kawasan Istana Bogor begitu.
Dan juga adanya makan malam bersama dengan Presiden Joko Widodo yang nantinya akan berakhir pada pukul 5 sore hari nanti.
Dan rencananya Raja Salman dan juga rombongannya akan kembali ke Jakarta pada pukul 5 sore hari nanti.
Dhaniar Prabu.
Oke, baik Mumtazah, terima kasih atas laporan Anda dari Bogor, Jawa Barat.
Dan juga informasinya nanti Presiden Jokowi dan juga Raja Salman ini akan membicarakan masalah bilateral negara itu di Istana Bogor ya.
Sambil menikmati hawa sejuk Bogor, kurang lebih begitu maksudnya.
Iya, dan juga nanti akan ada hidangan-hidangan.
Intinya benar-benar di treatment layaknya tamu kehormatan karena sudah lama sekali tidak datang ke sini.
Ini kesempatan emas juga ya untuk benar-benar memperpanjang lagi hubungan, mempererat lagi hubungannya.
Antara Indonesia dan juga Arab Saudi.
Oke, baik, kita akan kembali menghubungi rekan kami, ada Mahardika, untuk melihat bagaimana penyambutan kedatangan Raja Salman di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Kalau Bogor nampaknya sudah sangat siap, bagaimana dengan Halim menjadi titik pertama pendaratan rombongan?
good morning danier dan juga prabu
benar sekali dan juga pak halim
dan juga pak halim
dan juga pak halim
dan juga pak halim
Benar sekali, Bandara Halim Perdana Kusuma yang nantinya akan menjadi titik pendaratan dari Raja Salman.
Jika tidak ada perubahan jadwal, maka Raja Salman akan mendarat dengan menggunakan Boeing 747 pada pukul 13.45 waktu Indonesia Barat.
Saat ini area VVIP yang nantinya akan menjadi area pendaratan sudah disterilkan oleh pihak militer dari Lanud Halim Perdana Kusuma.
Dan tadi juga saya memantau area parkir mobil yang terdapat atau berada di depan area landasan tersebut juga sudah mulai diisi oleh belasan mobil.
yang nantinya akan menjadi titik pendaratan dari raja salman
sini saya mengingatkan yang akan itu adalah dua sebuah terima informasi karena bagian utamanya itu mengangkut delegasi
Ada Lexus dan juga ada beberapa mobil mewah lainnya yang nantinya akan mengangkut rombongan delegasi. Informasi yang kami terima.

Kendaraan yang nantinya akan membawa iring-iringan atau rombongan dari Raja Salman ini dari Halim Perdana Kusuma.
Untuk menuju ke Istana Bogor dengan rute dari Halim menuju ke Tol Jagorawi dan masuk ke kawasan Bogor dan juga berakhir dengan kunjungan bilateral atau pertemuan bilateral di Istana Bogor.
Rencananya nanti Presiden Joko Widodo juga
Akan melakukan penjemputan langsung atau penyambutan langsung di Bandara Halim Perdana Kusuma ini.
Maka dipastikan pengamanan juga akan semakin ketat.
Informasi yang kami terima bahwa TNI menyiagakan lebih dari 5.800 personil gabungannya.
Ditempatkan di beberapa titik, di ring 1, di VIP, di area luar di tempat saya melaporkan saat ini, dan juga di sejumlah titik-titik lainnya.
Begitupun dengan pengamanan kepolisian yang berjumlah 2.200 personil nantinya juga akan ditempatkan di sejumlah titik.
Baik di area Bandara Halim Perdana Kusuma ataupun juga di jalan-jalan protokol yang nantinya akan dilalui oleh rombongan Raja Salman.
Informasi dari Kementerian Luar Negeri, total delegasi resmi yang dibawa oleh Kerajaan Arab Saudi ini ada 112 orang.
Termasuk di antaranya ada 19 pangeran dan juga 7 menteri.
Belum mendapatkan konfirmasi siapa saja pangeran atau menteri yang sudah tiba.
Namun yang pasti sampai hari ini, sejak kemarin pagi sampai tadi pukul 3.40 sudah ada 4 pesawat yang mendarat.
Beberapa di antaranya mengangkut atau membawa penumpang VIP.
Prabu dan Daniar.
Oke, baik. Terima kasih Mardika Utama, laporan Anda langsung dari Halim Perdana Kusuma.
Jadi kita bisa bayangkan ya betapa hektiknya nanti suasana ataupun situasi lalu lintas.
Apalagi nanti pada saat sudah mendarat.
Ke Bogor ada rekayasa lalu lintas, kita ingatkan kembali itu.
Ya, ada banyak hal yang membuat mengapa kedatangan rombongan kerajaan dari Arab Saudi ini menarik.
Yang pertama tentu selain kita mendengar kekayaan yang luar biasa ya, bahkan juga Raja Arab ini termasuk selalu masuk dalam 100 orang terkaya di dunia versi majalah Forbes.
Lalu juga yang kedua adalah cara datangnya sekarang ini kan, di antaranya membawa rombongan sampai 1.500 orang.
Ditambah lagi membawa lift sendiri begitu kan ya, dan juga bawa mobil sendiri.
Dan itu yang menjadi perhatian atau yang membuat kenapa publik sekarang begitu memperhatikan apa saja yang akan dilakukan oleh rombongan kerajaan Arab Saudi di Indonesia nanti.
Iya, kalau kita bandingkan memang setiap negara punya kesibukannya masing-masing untuk menyambut raja ataupun rombongan Raja Salman.
Tapi jumlahnya di Indonesia kalau kita bandingkan dengan negara-negara lain itu lebih besar dibandingkan negara-negara lain.
Mungkin kita bisa lihat di Prancis hanya 800, di Indonesia ada 1.500 dan nantinya akan berkunjung dan juga berlibur.
Itu yang jadi nilai plus.
Bali rencananya akan berlibur ya. Di Nusa.